kita masih menantikan bagaimana nanti jalannya pelantikan anggota dpr dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Sebelumnya kita akan melihat bagaimana pantauan kondisi terkini dari sekitar gedung DPR.
Tepatnya di luar gedung DPR bersama koresponden CNN Indonesia Mardika Utama.
Mahardika, selamat pagi. Informasinya kemungkinan akan ada aksi massa yang kembali terjadi.
Ya, sampai pagi hari ini memang masih belum tampak adanya aksi unjuk rasa dari mahasiswa yang sebelumnya sudah mengonfirmasi.
Akan menggelar aksi kembali di depan gedung Dewan Perwakilan Rakyat, yaitu dari BEM seluruh Indonesia mulai pukul 10 pagi nanti.
Tetapi meskipun situasi aksi unjuk rasa masih belum tampak, situasi arus lalu lintas di sekitar gedung Dewan Perwakilan Rakyat sudah mulai tampak cukup padat.
Dan cenderung macet ini adalah di pertigaan.
Lapangan tembak Senayan yang mana menjadi salah satu akses masuk atau bisa jadi satu-satunya akses masuk utama ke gedung Dewan Perwakilan Rakyat.
Karena imbas dari ditutupnya Jalan Gatot Subroto untuk menuju ke gedung Dewan Perwakilan Rakyat, maka seluruh kendaraan dialihkan melalui ke Gerbang Pemuda.
Dan ini adalah visual yang tampak, kendaraan dari Gerbang Pemuda tidak bisa langsung berbelok ke kanan ke arah lapangan tembak.
Tetapi harus dibelokkan terlebih dahulu ke Jalan Asia Afrika.
Dan ini juga mengakibatkan kemacetan yang cukup panjang di kawasan ini.
Untuk mengamankan jalannya pelantikan anggota Dewan Perwakilan Rakyat baru sebanyak 575 orang yang akan dilantik pada hari ini.
Sebanyak 24.800 personil polisi gabungan dengan TNI disiagakan.
Dari jumlah itu, 16.000 di antaranya adalah berasal dari Satuan Polri, baik dari Polda Metro Jaya.
Ataupun juga dari Brimob seluruh Nusantara.
Dan 7.000 di antaranya adalah pasukan pengamanan dari TNI yang disiagakan di sejumlah titik.
Bukan hanya di titik utama saja seperti di Jalan Gatot Subroto, tetapi juga di titik-titik lain.
Seperti di pertigaan lapangan tembak ataupun juga di kawasan Palmerah dan juga Selipi.
Yang kita tahu sejak tanggal 24 September lalu bahkan sampai malam tadi, sampai dini hari tadi.
Bahkan masih menjadi salah satu titik kericuhan atau kerusuhan pasca aksi unjuk rasa yang berakhir dengan.
Konflik atau dengan friksi bersama dengan pihak kepolisian, Elvira.